Fast action game pertama di Indonesia.
Obat tempel apaan, Bang? Obat tempel yang panas. Oh, yang
Si Tisna udah datang?
Itu mangganya di
Kok mangganya Indramayu?
Yang manis harum manis.
Mati sur HP-nya. Gue pinjem HP lu dah. Buat apa, Be? Telepon si Tisna.
Kagak mikirin apa.
Kagak. Mikirin parkiran.
Mama udah pulang.
Handphone gua.
Nyadar lo, gue kira nggak sadar.

Salah, Beh. Kagak, gue yang salah. Kagak bilang gue mau mangga apa. Mau ditukar? Kagak usah.
Lo beliin gua dah harum manis 2 kilo ya. Nah, yang ini lo bawa dah ke pangkalan. Mau dibagi-bagi? Iyalah.
Udah sono jalan. Maaf, Beh. Uangnya kan belum. Masya Allah. Gua lupa. Nih.
Berangkat. Tok, beliin gua obat tempel. Obat tempel apaan, Bang?
Yang berapa derajat? Panas.
Menurut Pak Haji, Ratna gimana? Iya. Oh, lu mau nanya itu, nunggu Yanto pergi dulu.
Makasih ya, Bang Ojak.
Iya, nggak apa-apa. Maaf, tadi saya.
Oh gitu.
oh gitu yaudah mbak ratna saya mau mirip sama teman w id cthen bonds nna sinn damai
Kali bubur kacang hijau ditambah es cendol ya, Om.
Biasanya juga berantem.
Ini ada mangga dari Babe buat dibagi-bagi.
Yang bener lu, Tis.
Bener atuh, Pur.
Pegangan tangan kayak mau nyebrang.
Awas kalau enggak.
Lu gak denger tadi Tisna ngomongin nikah.
Lo juga gak denger kalau ini buat dibagi-bagi.
Yang lebih penting lagi, si Ratnanya mesti mau.
Lu jalanin dah.
Ngapa lu diem aja?
Ini bang obat tempelnya.
Di toko yang abang suruh tadi.
Saya dapet yang di perapatan.
Mau sekalian ditempelin nggak?
Ini obat tempelnya panas kagak?
Pokoknya panas dah.